Kami mengimbau semua pihak yang masuk dalam kategori wajib lapor LHKPN agar segera melaporkan LHKPN-nya.
Termasuk para menteri dan wakil menteri yang kemarin baru saja dilantik, terutama mereka yang sebelumnya tidak pernah menjadi penyelenggara negara.
Karena ini berarti pelaporan pertama. Jika dibutuhkan informasi atau dukungan lebih lanjut, kami akan memberikan support.
Tinggal dihubungi saja call center 198 dan nanti akan kami support.
Saya kira mungkin nanti saja ya bisa kami update lebih lanjut secara keseluruhan.
Ada sekitar 5 atau 6 ya menteri dan termasuk juga wakil menteri, terutama mereka yang baru menjabat sebagai penyelenggara negara.
Karena sebelumnya di pihak di swasta begitu, jadi tidak ada kewajiban pelaporan.
Tapi ada juga pejabat negara yang lain yang belum melaporkan dan kami imbau untuk melaporkan.